Ya, sementara itu Polres Metro Jakarta Timur menangkap penjual miras oplosan yang diduga menjadi penyebab 4 orang tewas usai menenggak miras oplosan di kawasan Cipayung, Jakarta Timur, Kamis malam.
Polisi juga menyita barang bukti bahan peracik miras oplosan seperti alkohol, soda, hingga jengkol.
Barang bukti ini disita dari seorang pedagang yang diduga menyebabkan 4 orang tewas dan 2 lainnya kritis.
Polisi menjelaskan kasus ini terungkap setelah adanya laporan keluarga salah satu korban pada Kamis siang.
Padahal kejadian ini berlangsung pada hari Minggu malam dan para korban sempat mendapat perawatan hingga akhirnya 4 orang tewas pada Selasa malam.
Diduga keempat orang tewas akibat pengaruh dosis miras oplosan.
Sedangkan dua korban kini masih dirawat di RS Polri Kramat Jati, Jakarta Timur.
Wartawan dulu ayo. Gaduh, gaduh, gaduh.
Tapi jangan salah jengkolnya, Pak. Oh, Ya, makanya.